Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya Kombes Tubagus Ade Hidayat Selasa sore mengungkapkan.
Pelaku penembakan adalah Ibda OS, anggota Kesatuan Patroli Jalan Raya.
Dari keterangan Ipda OS, kejadian bermula saat dirinya mendapat laporan dari seorang warga berinisial O.
Yang merasa terancam karena dibuntuti tiga mobil.
Kemudian di pintu tol keluar Bintaro, Ipda OS terlibat keributan dengan orang yang membuntuti.
Merasa dirinya terancam akan ditabrak, Ipda OS akhirnya melepaskan tembakan.
Terjadilah peristiwa ribut di situ dan kemudian mendengar satu tembakan mengakui polisi.
Dan akhirnya berdasarkan masih kepada keterangan saksi, itu ada mau ditabrak.
Kemudian terjadilah tembakan sebanyak dua kali yang mengenai dua korban.
Namun dalam program CNN Indonesia Newsroom pada Rabu sore,
Lasti Boru Silitonga, istri korban penembakan polisi,
Membantah pernyataan Polda Metro Jaya yang menyebut suaminya melakukan perlawanan.
Yang pelaku yang turun, pelaku turun satu, supirnya satu, kan dua orang.
Satu turun, langsung ditembak dari belakang, dari samping.
Kita nggak tahu motifnya apa, karena disuruh minggir nggak mau minggir di jalan, kurang tahu juga. Temennya Mbak.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI.
Jakarta Ahmad Riza Patria mengakui bahwa orang berinisial O yang menghubungi Ipda OS.
Adalah salah satu staf pejabat Pemprov DKI Jakarta.
Ahmad mengaku akan memeriksa kebenarannya dan menyerahkan sepenuhnya kasus ini ke pihak kepolisian.
Berdasarkan pasal 47 Perkap nomor 8 tahun 2009 dan pasal 8 ayat 1 Perkap nomor 1 tahun 2009.
Yang mengatur tentang implementasi prinsip dan standar HAM.
Dalam penyelenggaraan tugas kepolisian negara Republik Indonesia.
Ada beberapa syarat polisi untuk menggunakan senjata api.
Yakni digunakan mutlak untuk melindungi nyawa manusia.
Membela diri jika terancam.
Berada dalam situasi luar biasa yang membahayakan orang lain.
Serta tidak adanya cara lain dalam bentuk lebih lunak seperti membujuk atau bernegosiasi.
Akibat peristiwa penembakan ini, satu orang tewas dan satu korban lainnya masih dalam perawatan.
Hingga kini belum terungkap warga berinisial O yang menghubungi Ipda OS.
Dan mengapa ia dibuntuti?
Hingga berujung insiden ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.